Dari 28 orang warga Kelurahan Jembatan Besi, Kecamatan Tambora yang mengikuti tes swab pada minggu lalu dinyatakan positif COVID-19.
Dan malam hari ini sudah bergabung bersama saya Bambang Sutarna yang merupakan Camat Tambora. Selamat malam Pak Bambang.
Baik, selamat malam Pak Bambang. Ini setelah 9 warga wilayah Bapak ini dinyatakan positif corona.
Tindakan apa saja atau tindakan pencegahan apa saja dari kecamatan ini supaya penyebaran COVID-19 ini tidak meluas kalau misalnya mengingat karena lokasi tempat Tambora ini kan dikenal sebagai wilayah yang padat penduduk ya Pak ya?
Perlu kami sampaikan bahwa pada hari Minggu yang lalu kita telah lakukan 28 orang. Yaitu Pada hari Minggu yang lalu kita telah lakukan

Kemudian alhamdulillah hari ini.
Sudah kita ketahui hasilnya.
Dari ke-28 yang sudah dilakukan swab ini, berdasarkan informasi dari kesehatan ada 9 yang dinyatakan positif.
Dan kami hari ini sudah komunikasi dengan pihak puskesmas bahwa malam ini kami upayakan dari ke-9 yang positif ini nanti akan kita evakuasi, kita bawa ke Wisma Atlet maupun ke Tarakan.
Ini tinggal nunggu kepala.
Kepastian dari pihak kesehatan.
Kemudian upaya kami dalam rangka memutus mata rantai, hari ini juga kami juga melakukan tes swab massal.
Hari ini kita targetkan sekitar 100 orang.
Kemudian yang bisa kita undang sekitar 70 dan ternyata yang hadir di tes swab adalah sebanyak 54 orang.
Hasilnya gimana Pak, hasil dari tes swab hari ini?
Untuk hasil swab hari ini adalah ini dari 54 orang ini kan nanti kita akan menunggu.
Kita akan menunggu nanti minimal paling cepat itu 4 hari sampai dengan 7 hari.
Ini berdasarkan informasi dari kesehatan.
Oke, selama masih menunggu hasilnya ini, keseluruhan warga yang ikut atau mengikuti tes ini, apakah juga isolasi mandiri?
Dan juga kalau misalnya kita mengingat masjid yang tempat dilakukannya ibadah sholat tarawih.
Yang kemarin ini menjadi salah satu awal terjadinya klaster Tambora ini, apakah ditutup juga untuk melaksanakan ibadah ke depannya, Pak?
Baik, dari 28 ditambah lagi hari ini sekitar 54.
Ini adalah semuanya kita lakukan isolasi mandiri.
Dengan upaya-upaya kami pada masa isolasi mandiri kita akan lakukan seperti penyemprotan setiap hari.
Kita kirim sembako pada mereka.
Dan alhamdulillah dari 28 tambah lagi 54 orang hari ini adalah dalam keadaan kondisi sehat.
Kemudian musola-musola yang kemarin masih dipakai untuk melaksanakan ibadah.
Kami sudah komunikasi dengan dua imam.
Alhamdulillah kedua-duanya musola mulai dari kemarin sudah tidak dilakukan sholat tarawih berjamaah.
Pak Bambang, ini kalau misalnya kita tarik garis ke belakang gitu mengenai kronologi awal sampai terjadinya penyebaran virus COVID-19 terhadap jemaah ini seperti apa sih?
Imam atau orang yang dinyatakan telah ODP positif COVID-19 sampai bisa memimpin sebuah kegiatan yang isinya massa banyak seperti itu yang berkumpul dalam satu tempat?
Jadi ini memang diawali.
Dari seorang anak dari Pak Haji inisial O itu kan bekerja di Penjaringan.
Pada saat itu dia merasakan sakit.
Kemudian dia melakukan pemeriksaan di Rumah Sakit Tarakan.
Dan pada saat itu memang langsung dia dinyatakan positif.
Nah, kemudian setelah itu dirawat di Tarakan.
Setelah di swab kedua dan ketiga dinyatakan negatif.
Kemudian akhirnya dia diminta untuk bisa pulang.
Nah, tapi dalam
Masa itu kan ada kontak langsung antara kedua orang tuanya nih.
Karena sudah sepuh ya, sudah tua gitu.
Usianya yang bapaknya 82 tahun.
Ibunya sekitar 70 tahun.
Maka berdasarkan dari itu, dari pihak Puskesmas melakukan tindakan swab kepada orang tuanya ini.
Dan kebetulan setelah dilakukan swab, akhirnya dinyatakan positif.
Oke, berarti awalnya ini bisa.
Saya perjelas lagi ya Pak ya.
Awalnya berarti yang positif COVID-19 adalah anak dari imam yang melaksanakan ibadah sholat tarawih kemarin di Masjid di Tambora tersebut atau gimana, Pak?
Oh, oke, anaknya.
Untuk ke depannya nih Pak, pelaksanaan ibadah kemudian juga adanya pelaksanaan atau kemungkinan pelaksanaan ibadah sholat Idul Fitri di Lebaran tahun ini.
Pak Bambang, kira-kira akan ada antisipasi seperti apa gitu untuk menjamin tidak adanya kejadian seperti ini lagi?
Nah, dengan ada kejadian ini sebenarnya menjadi pembelajaran bagi masyarakat, maka perlunya pentingnya mentaati kaitannya dengan PSBB gitu.
Jadi maklumat dari Kapolri sudah kami sampaikan, kita sosialisasikan. Kemudian himbauan-himbauan dari MUI, DMI, termasuk dari pemerintah sudah kita sampaikan, sosialisasikan kepada masyarakat.
Jadi tempatnya berkerumun seseorang itu kan akan mengakibatkan menyebarnya wabah ini.
Ini terus kita lakukan.
Nah, tapi semua kembali kepada masyarakat karena memang di Tambora, khususnya di RW 07, Kelurahan Jembatan Besi itu memang daerah yang sangat padat penduduknya.
Ini memang kami agak mengalami kesulitan kaitannya dengan physical distancingnya itu.
Kalau mengenai masalah masker, menjaga kebersihan, alhamdulillah sih masyarakat sudah melakukan itu.
Terima kasih atas informasinya Pak Bambang Sutarna, camat dari wilayah Tambora. Kami harapkan agar kejadian seperti ini tadi tidak terulang kembali.
Ibadah dalam bulan puasa ini ke depannya tetap lancar ya Pak.
Terima kasih atas waktunya Bapak malam hari ini.